Apakah Anda merasakan cuaca yang panas akhir-akhir ini?
Ya, panasnya emang bukan main.
Emang ini udah hampir mau 2 bulan kali ya.
Panasnya berasa banget, apalagi bulan-bulan ini berasa banget.
Minta ampun dah Bu, panasnya luar biasa Bu.
Saya, Bu, nyampe 2 AC, nyampe 3 AC, Bu.
Saya nyalain, Bu, di atas mobil.
Kepala Pusat Meteorologi Publik Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, Fachri Rajab mengatakan,
Suhu panas memang tidak hanya terjadi di DKI Jakarta, tetapi juga di sejumlah daerah di Indonesia.
Bahkan suhu di beberapa wilayah mencapai 35 derajat Celcius seperti di Medan dan Tangerang.
Fahri menyebut hal ini disebabkan oleh beberapa hal.
Mulai dari pergantian musim yang memasuki kemarau,
Hingga tutupan awan yang cukup tipis sehingga sinar matahari langsung masuk ke bumi.
Pertama karena memang kita sedang ada yang sudah masuk musim kemarau.
Dan ada yang peralihan dari musim penghujan ke musim kemarau.
Yang kedua karena memang pemanasan matahari yang maksimum.
Karena memang posisi matahari saat ini dari posisi ekuator sedang bergerak ke utara.
Nah, kemudian yang ketiga karena memang tutupan awan yang minim.
Fahri menambahkan curah hujan juga sudah mulai berkurang.
Walau di beberapa daerah masih berpotensi hujan.
Seperti Depok, Bogor, wilayah Sumatera bagian Barat, dan Sulawesi bagian Timur.
Diperkirakan musim kemarau akan berlangsung antara Juli dan Agustus 2022.
Ia mengingatkan masyarakat agar menjaga kesehatan dengan membagi asupan minum yang cukup saat sahur dan berbuka.
Sehingga tubuh tidak kekurangan cairan.
Perairan.
Sementara itu, masyarakat yang bertani diimbau agar mewaspadai terjadinya kekeringan.
Ataupun kebakaran hutan dan lahan.